Bawaslu Kabupaten Tuban, Jawa Timur menggandeng santri dan pelajar menjadi mitra pengawasan Pilkada serentak 2020.
Para remaja tersebut dibekali sejumlah pengetahuan agar dapat berpartisipasi melakukan pengawasan dan pencegahan pelanggaran pemilu.
Bertepatan dengan Hari Santri, Badan Pengawas Pemilu atau Bawaslu Kabupaten Tuban menggelar istighosah dan doa bersama.
Serta sosialisasi pengawasan pilkada pada Kamis siang.
Sejumlah santri dan pelajar dikumpulkan untuk dibekali pengetahuan tentang pemilu, khususnya Pilbup Tuban yang akan digelar pada 9 Desember 2020.
Santri dan pelajar diharapkan dapat menjadi mitra pengawasan pilkada.
Dengan pengetahuan yang diperoleh, santri dan pelajar mampu melakukan pengawasan dan juga mencegah tindak pelanggaran pemilu.
Sehingga pilkada dapat berjalan aman dan juga damai tanpa diwarnai praktek kotor seperti money politik.
Kita berharap ada komunitas-komunitas santri dan yang lain yang memposisikan sebagai orang-orang yang mengawasi kita juga.
Memberi informasi kepada kita juga, KPU, ke Bawaslu, itu juga sama-sama diawasi.
Kita tahu ada yang memang menjadi bagian dari tim sukses pendukung, nggak apa-apa.
Tapi tetap juga ada kelompok tengah yang memang masih menyuarakan menjaga kualitas pemilu ini.
Pemilu ini kan punya kita semua.
Jadi semuanya harus ikut sama-sama mengawasi.